Sementara itu, Bendahara Umum Dewan Pimpinan Pusat Partai Nasdem Ahmad Sahroni belum bisa berkomentar banyak soal status tersangka yang diberikan pada Menkominfo sekaligus Sekjen Partai Nasdem Johnny Plate.
Menurut Ahmad Saroni, saat ini jajaran pimpinan Nasdem termasuk dirinya tengah menunggu arahan Ketua Umum Surya Paloh.
Rabu siang, Ahmad Sahroni menyatakan bahwa ia baru saja dihubungi via telepon oleh Surya Paloh untuk datang ke kantor DPP Nasdem Tower.
Arahan baru akan diberikan setelah rapat selesai.
Lebih lanjut, Sahroni membantah kasus Johnny Plate semata-mata hanya rekayasa karena panasnya tensi politik 2020.
Ia percaya bahwa ada proses hukum dibaliknya sebelum penetapan tersangka.
Partai Nasdem akan berkomitmen untuk taat pada proses hukum yang berjalan.
Saya rasa ini bukan terkait politis, tapi memang latar belakang hukum yang berlaku kepada Johnny Plate sudah ditetapkan.
Jadi bukan berarti.
Seonyong-onyong itu muncul menjadi tersangka.
Kan ada proses yang sudah dilalui beberapa bulan.
Pak Rio juga sama, kita tetap melakukan sesuatu yang memang menurut kita akan bantu, kita bantu.
Tapi saya tunggu arahan ketua umum.
Kemarin juga bapak saya, ketua umum, itu menyampaikan kalau ada reshuffle tidak apa-apa.
Tidak ada masalah.
Ya, oke. Komedi.